Ketua Umum Dewan Pimpinan Pusat Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono mengaku tidak etis mengomentari debat calon presiden dan calon wakil presiden.
Namun SBY menyampaikan harapannya agar para calon presiden menyampaikan secara gamblang tentang kebijakan, strategi, dan tindakan-tindakan yang akan dilakukan jika terpilih menjadi presiden.
Hal itu dikatakan SBY usai bertemu warga Deli Serdang dalam rangkaian safari politik Tour de Toba Seulawah.
Saya kepada Pak Jokowi dengan tim beliau, Pak Prabowo dengan tim beliau, kalau berdebat berikan segamblang-gamblangnya kepada rakyat kita apa yang akan dilakukan kalau kelak menjadi presiden.
Kalau Pak Jokowi terpilih, ingin dengar dengan sejelas-jelasnya.
Nah, kalau
Kalau itu didengar oleh rakyat, pastilah rakyat akan mudah nanti siapa yang dipilih.
Itu saja harapan saya, harapan rakyat untuk debat-debat yang akan datang.